Kita beralih ke informasi lain, hujan deras yang mengguyur Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat.
Membuat jalur lintas Sumatera Barat menuju ke Riau tertimbun longsor.
Dalam kejadian tersebut, 9 unit mobil terjebak dalam material longsor dan masuk ke jurang sedalam 10 meter.
Empat orang dilaporkan tewas.
Tiga unit alat berat terus membersihkan material longsor di jalur lintas provinsi antara Sumatera Barat dan Riau.
Hingga Kamis sore, sedikitnya ada 13 titik longsor yang menutup badan jalan.
Titik longsor terparah berada di daerah Koto Alam, Kecamatan Pangkalan, Kabupaten 50 Kota.
Selain menutup jalan, material longsoran juga menimbun 9 unit mobil.
Salah seorang korban selamat menuturkan kejadian berlangsung cepat.
Saat kejadian, para pengguna jalan juga tidak bisa menghindar karena kendaraan terhenti di jalur yang tertutup longsor.
Sebagian korban bahkan belum berhasil dievakuasi karena mobil terperosok masuk ke dalam jurang sedalam 10 meter.
Kami yang mobilnya masuk dalam itu salah satu mobil kami yang di dalam itu.
Kami kejadiannya gimana tuh? Jam 9.
9 pagi, kita ngantri aja, kami ngantri, kemudian langsungnya datang dari atas turun, tanah pasir.
Yang mobil saya ini, yang ini, kami terlempar ke depan, yang mobil teman saya di bawah itu dibawa ke bawah.
Ada berapa mobil ya, mungkin 8 atau berapa lebih kurang begitu.
Yang sudah kita evakuasi ke atas.
Satu meninggal, satu luka.
Di bawah ada.
Masih ada di bawah sekarang, tapi belum dievakuasi jenazahnya.
Hingga hari Jumat, tim SAR sudah berhasil mengevakuasi 4 pengendara mobil yang tewas.
Sementara 10 korban luka-luka berat dan ringan langsung dibawa ke Rumah Sakit Adnan WD Payakumbuh.
Pencarian para korban akan kembali dilanjutkan Sabtu pagi.
Proses pembersihan material berjalan lambat, selain karena banyaknya titik longsor, juga diperburuk dengan hujan yang masih terus mengguyur.
Randi Pangeran, Payakumbuh.